Lagian menurut perhitungan gue, dalam waktu 4 bulan gue udah dapet duit bakal ngontrak.
Jadi kalaupun gue diusir dari kampung mari, gue udah ada bayangan bakal tinggal di Jakarta Timur.
Kenapa mesti di sono sih?
Ya, di sana kan banyak pelanggan gue, Lam.
Udah lama, gue capek nih bersih tegang.
Cuman cing jangan tiap hari dong, gempor nih. Emang nggak bisa?
Seminggu dua kali gitu.
Sinetron aja tiap hari, masa lo kalah sama sinetron lah.
Hamil atau kagak itu urusan yang di atas.
Kita mah cuma berusaha doang.
Kalau gitu kudu ada etiketnya, jangan dipasang di situ dijamin obat ini manjur.
Nyatanya pada nulis berhasil kagaknya itu pabriknya.
Ayah mah cuma mau jual doang.
Kalau mau komplain, komplain sama pabriknya dong.
Gini aja deh, daripada kita ribut-ribut, Ji.
Mendingan dalam waktu 3 atau 4 bulan kalau tuh obat kagak berhasil.
Gak tahu deh kalau dia.
Tapi kalau ternyata Rodia yang hamil, gimana?
Haji mau pergi dari kampung mari.
Enak aja, ini kampung gua gede.
Ya tapi kalau kayak begini enak disampean kagak enak di gue dong.
Gini aja deh, kalau benar dalam 4 bulan Rodi hamil.
Haji, jangan sampai begitu nape.
Ntar mukanya Pak Haji yang ganteng ini.
Terus kupingnya dipotong tinggal sebelah.
Elan, setuju kagak lo?
Kalau dalam waktu 4 bulan Rodia kagak hamil.
Gue bakalan pergi dari kampung Mari.
Nah, tanda jadi kita salaman.
Dan Mali sama Tarmiji jadi saksinya, oke?
Eh, saya juga sebagai ponakan ikut juga.
Macem macem aja tuh Haji.
Kok berani beraninya taruhan begitu?
Emang Cing yakin dalam waktu 4 bulan Rodi bakal hamil?
Insya Allah lam.
Lagian menurut perhitungan gue dalam waktu 4 bulan.
Gue udah dapet duit bakal ngontrak.
Jadi kalaupun gue diusir dari kampung mari.
Gue udah ada bayangan bakal tinggal di Jakarta Timur.
Kenapa mesti di sono sih?
Ya, di sana kan banyak pelanggan gue, Lam.
Udah lama, gue capek nih bersih tegang.
Cing, jangan tiap hari dong, gempor nih.
Seminggu dua kali gitu.
Sinetron aja tiap hari, masa lo kalah sama sinetron lah.
Mbak Rere suka dapat kiriman bunga misterius.
Apa bunga itu dari Bang Robi ya?
Bang Robi juga kan.
Suka ngirimin rum bunga misterius.
Bang Robi sekarang cintanya udah sama Mbak Rere.
Tapi kenapa perasaan Rum tetap mengatakan.
Kalau Bang Robi itu masih cinta sama Rum.
Tatapan mata Bang Robi ke Rum.
Itu tetap gak berubah.
Thank you.
Pantesan dipanggil-panggil kagak keluar-keluar.
Umi mau minta bantuan rum.
Ya, tolong jagain toko.
Kokom sendirian kesian.
Kalau gini hari ini biasanya banyak.
Ya elah ini.
Kalau disuruh aja deh.
Langsung deh tuh mukanya ditekuk.
Pura-pura sedih deh tuh.
Heran jadi anak tuh.
Gak pernah berbakti sama orang tua.
Tuh, ilmunya tuh.
Mulai deh sedih.
Pura-pura patah hati.
Supaya disuruh uminya kagak semangat.
Eh, sama anak jangan maksa-maksa.
Nih anak gua kagak omelin aja.
Udah kerjaannya ngelawan lo.
Pada gimana kalau gua ngomongin beneran?
Umi udahlah, gak usah dibahas lagi.
Orang tua sih kejem kayak gitu.
Bisanya maksa anak aja.
Nih anak gue ya, gue mesti ajarin disiplin.
Nggak kayak lu tuh.
Kerjanya cuma nyolong melulu.
Barang-barang dagangan di dagangan gue.
Duit abang, duit ayah juga.
Lu denger nih ya.
Lu tuh di sini nggak ada apa-apanya.
Duafa di sini, ngerti?
Mulutnya kagak bisa direm.
Agak ada kurikulumnya tuh mulut.
Eh, apaan tuh mapedos gue?
Maimunah penebar dosa.
Astagfirullah, kurang ajar lo ya sama orang tua. Gue sumpahin.
Mulut lu serawan seumur hidup.
Eh, panas dalam kali.
Umi, udah yuk.
Jadi nggak ke tokonya nanti lu nggak jadi nih, nggak mau pergi nih.
Sampai detik ini rencana kita berhasil.
Si Nelan akan berangkat.
Meninggal kampung ini dengan sendirinya.
Kalau beneran Haja Rodia hamil.
Iya, berarti gopeng Pak Haji.
Mereka berdua udah mandul.
Kalau sampai Nelan terusir dari kampung ini.
Nah, gua akan mengembangkan sayap.
Menjadi agen obat-obat herbal.
Burung kali ya pakai sayap.
Gak ada saingannya.
Lu sengaja pengen.
Ngusir Cing Nelan.
Biar lu pada usaha herbal ya. Ampun deh, ampun. Udah. Lu jangan lari. Lu mau masuk neraka.
Lu mau ke rumah sakit.
Apa mau langsung ke akhirat?
Menurut gua mendingan mereka ini dikulitin. Aduh, mati. Gua kulitin. Aduh, mati. Mau lu. Jangan dong mati. Nanti mati. Jalan. Iya. Gimana mau jalan? Jalan. Gimana?
Mau jalan dipegang. Jalan gua bilang kagak. Iya. Jalan ke mana? Oh, itu apa? Dar. Informasi dari
Bener. Abangnya masih.
Boleh tinggal diem dah.
Kita apa? Kita preman.
Gimana kita mau bikin tobat orang, Bari?
Sementara kita sendiri nggak pernah nyampe tobatnya.
Bari, lu kan tahu gua udah tobat.
Gua udah sadar, Bari, nggak mau gebukin orang.
Kalau mau nakut-nakutin kayak tadi, gue masih bisa.
Eh, Dar, lu jangan bikin pegel hati gue ya.
Lami-lami lu yang gue gebukin lu.
Kalau emang dengan gebukin gua hati lu seneng.
Lu gebukin Bari.